Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat kembali menggelar sidang lanjutan dugaan kasus korupsi dan gratifikasi.
Yang menjerat mantan Gubernur Papua Lukas Enembe.
Adapun agenda sidang pada Rabu adalah pembacaan duplik yang dibacakan oleh kuasa hukum terdakwa Lukas NMB.
Bisa ya. Pemeriksaan perkara saudara hari ini dilanjutkan.
Kuasa hukum Lukas NMB, Petrus Bala Pattyona, Lukas membantah semua tuduhan.
Bahwa ia melakukan tindakan korupsi dan menerima gratifikasi.
Lukas juga meminta dibebaskan oleh majelis hakim karena menurutnya ia tidak pernah menerima hadiah. Penuntut umum pada persidangan yang lalu. Sudah siap. Saat ini baik.
Lukas juga menganggap dirinya didakwa tanpa bukti apa pun dan merasa dizolimi.
Di ujung duplik pribadinya, Lukas meminta agar rekening istri dan anaknya agar dibuka kembali.
Dan meminta agar ia dibebaskan dari segala tuduhan. Pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sebelumnya, Jaksa Penuntut Umum KPK menuntut Lukas dengan hukuman penjara 10 tahun.
Dan 6 bulan, serta denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan.
JPU KPK meyakini Lukas terbukti menerima suap senilai 45,5 miliar rupiah. Bapak-bapak majelis.
Dan gratifikasi sebesar 1,9 miliar rupiah.
Jaksa menuntut Lukas dengan pidana tambahan berupa kewajiban membayar uang pengganti.
Sejumlah 47 miliar 883 juta rupiah.
Penasihat hukum memohon kepada Yang Mulia Majelis Hakim.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini untuk berkenan memutus sebagai berikut.
Menyatakan terdakwa tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana dalam dakwaan tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Dua, menyatakan terdakwa tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi.
Karena itu dari seluruh.
Seluruh dakwaan, memulihkan hak terdakwa dalam kemampuan, kedudukan, nama baik.
Serta harkat dan martabatnya.
Membebankan biaya perkara kepada negara.